Di Jalan Ijen Kota Malang, ribuan Aremania dari Korwil Gading, Korwil Unmer, dan Korwil Bandulan.
Melakukan aksi turun ke jalan di depan rumah dinas Wali Kota Malang.
Mereka membentangkan spanduk dan menyanyikan yel-yel Aremania.
Di titik lain atau di Jalan Hamid Rusdi Kota Malang,
Seorang supporter memparodikan anggota polisi yang menembakkan gas air mata ke dalam tribun.
Parodi ini dilakukan lantaran anggota polisi tersebut hingga kini tidak diketahui keberadaannya.
Keranda mayat dan boneka pocong juga masih mewarnai aksi yang dilakukan serentak Semalang Raya ini.
Ada tiga tuntutan utama Aremania ini.
Pertama, mereka menuntut seluruh pelaku penembakan gas air mata ke dalam tribun diseret dan diproses secara pidana.
Kedua, meminta kasus tragedi Kanjuruhan menjadi kasus pelanggaran HAM berat.
Dan ketiga, meminta ganti rugi bagi seluruh korban baik material maupun imaterial.
Seluruh eksekutor lapangan tragedi Kanjuruhan tanggal 1 Oktober.
Yang kedua, jadikan tragedi Kanjuruhan sebagai pelanggaran hak asasi manusia berat.
Bukan hanya pelanggaran hak asasi manusia.
Usai melakukan aksi, Aremania memunguti sampah rekan-rekannya.
Agar tak mengotori jalan.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.